Pengamanan Rutan kelas 2B Sigli di Kabupaten Pidi Provinsi Aceh.
Ditingkatkan pasca kericuhan yang berujung pembakaran rutan.
Puluhan aparat bersenjata lengkap terdiri dari Brimob dan TNI disiagakan di sekitar rutan.
Akses jalan di depan Rutan kelas 2B Sigli ditutup pada Selasa pagi.
Pasca pembakaran rutan yang berujung kaburnya 7 orang napi pada Senin malam.
Pengamanan di lokasi ditingkatkan seiring upaya pembersihan puing-puing kebakaran.
Tiga dari tujuh orang tahanan yang kabur berhasil ditangkap kembali.
Sementara empat lainnya masih diburu.
Tahanan yang kabur sekitar pukul 9 malam memanfaatkan situasi gelap.
Akibat terputusnya aliran listrik di dalam lapas rutan yang terbakar.
Segera kita bersihkan puing-puing yang bekas terbakar ini. Semua dibersihkan oleh narapidana, Pak? Ya, tentunya tenaga tamping narapidana rutan ini tentu kita gunakan untuk mereka bergotong royong yang dikawal oleh petugas, baik dari petugas rutan maupun oleh pihak TNI Polri. Pak, terkait yang sempat kabur itu.
Sampai saat ini masih dilakukan pencarian ya.
Kerusuhan yang berujung pada pembakaran rutan dipicu ulah dua petugas penjara.
Yang menyita dan menghancurkan dispenser yang memang disediakan secara legal oleh pihak rutan.
Para napi yang mengamuk kemudian melakukan pembakaran yang mengakibatkan
Lima gedung kantor rutan ludes di lahap api.
Ibnu Hajar, Aceh.